Nanti kebalik lagi baju Nyi Iroh dipakai lagian.
Itu pendekar bukan itu teh? Ya, nanti tanyain lah.
Mungkin dia kakakmu sedang mencari.
Maksud nenek? Tadi ada dua orang yang sedang mencari adiknya.
Nenek yakin kamulah yang dimaksud Kasep.
Sayang, dia sudah pergi jauh.
Nenek tadi mau menyusul dia, tapi sudah terlanjur pergi.
Jangan sedih ya, Kasep. Tidak ada yang mustahil bagi.
Gusti Allah untuk mempertemukan kalian kembali.
Insya Allah. Tapi tidak apa-apa, Nek. Aku sudah mengikhlaskan.
Dan aku yakin di balik semua ini ada hikmahnya.
Karena ini semua adalah takdir Allah.
Allah Subhanahu wa taala sudah mentakdirkan.
Agar aku tidak bertemu dengan.
Kakakku, insya Allah aku ridho. Dan semua ada hikmah.
Yang sabar ya, Kasep. Putraku Ranggabuana, untuk menciptakan jurus penangkal Brajamusti, kamu
Harus terlebih dahulu menguasai jurus Brajamusti itu sendiri. Sekarang, cepat lakukan.
Baiklah, Ayahanda.

Bersabar. Cuma ini satu-satunya cara. Kau harus mempelajari jurus Brajamusti agar kau bisa mengetahui kelemahan.

Seger kiaman ayeuna mah pagi-pagi ayeuna mah tuh. Apalagi dikasih jamuan sama Nyi Iroh ya. Kita.
Jadi seger, jadi kuat nih badan kita ya. Gak nyangka ramuan Nyi Iroh mah sangat luar.
Biasa, stamina jadi makin aduh tinggi pisan zaman. Komo lagi ilmu kita udah balik lagi ya.
Nya atuh teu nyangka Nyi Iroh teh aduh boga elmuna sangat luar biasa geuning. Tapi kade hati-hati.
Ah, nanti kebalik lagi baju Nyi Iroh dipakai lagian. Suara apa itu? Wah, Amin. Kita lihat yuk. Ayo, ayo. Sahanya.
Itu pendekar bukan itu teh? Ya, nanti tanyain lah.
Siapa yang suruh ngintip?